Ketua KPU Pusat Husni Kamil Manik dimakamkan di Taman Pemakaman Umum Jeruk Purut, Jakarta Selatan setelah salat Jumat.
Sejumlah pejabat negara turut mengantar almarhum hingga ke peristirahatan terakhir.
Usai salat Jumat, jenazah Husni Kamil Manik dimakamkan di pemakaman umum TPU Jeruk Purut, Jakarta Selatan.
Rekan kerja dan sejumlah pejabat negara seperti Menteri Agraria dan Tata Ruang Ferry Mursyidan Baldan hadir dalam proses pemakaman Ketua KPU yang dianugerahi Bintang Penegak Demokrasi 2015 ini.
Tak hanya keluarga yang merasa kehilangan, rekan kerja menyebut almarhum adalah sosok muda yang punya integritas tinggi.
Keberhasilan pesta demokrasi belakangan ini juga tak bisa dilepaskan dari andil almarhum.